Ke informasi selanjutnya, seorang cucu di Tanjung Balai, Kepulauan Riau.
Tega membacok kakeknya sendiri.
Pelaku melakukan aksi ini karena kesal tidak diberi uang untuk membeli rokok.
Warga Tebing Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau.
Dihebohkan dengan aksi seorang cucu yang nekat membacok kakeknya sendiri.
Kejadian penganiayaan ini berawal saat pelaku berinisial YA.
Meminta uang untuk membeli rokok kepada kakeknya.
Lantaran sang kakek tidak memiliki uang, pelaku langsung marah dan menyerang dengan sebilah parang.
Sabetan parang mengenai bagian leher dan tangan korban.
Pelaku diketahui memiliki gangguan jiwa sejak 5 tahun terakhir.
Jadi sempat dimarah waktu itu, kata Tony, aku tak minta uang rokok.
Minta rokok uang tu dia belum Tak ada duit. Tak ada duit lah.
Itulah anu di anu dia. Sebetulnya kalau apa yang diminta dia ada, dia tak ini, tak masalah.
Usai menganiaya kakeknya, pelaku
Bersembunyi di dalam rumah.
Awalnya kita kesusahan untuk mengambil pelaku, membawa pelaku.
Tapi hasil bujukan dari abangnya sendiri.
Akhirnya kita dapat berkomunikasi dengan si pelaku.
Warga sekitar lokasi berharap pelaku segera dirawat ke rumah sakit jiwa.
Mengingat kondisi kejiwaannya yang dianggap membahayakan orang lain.
Agus Siswanto, Tanjung Balai Karimun.